Seekor macan tutul Jawa tertangkap kamera petugas di kawasan Taman Nasional Bromo.
Penampakan ini sekaligus menunjukkan macan tutul Jawa masih ada di tengah ancaman kepunahan.
Inilah penampakan seekor macan tutul Jawa yang tertangkap kamera video petugas Taman Nasional Bromo Tengger Semeru.
Di kawasan Coban Trisula Poncokusumo, Malang, Jawa Timur.
Dalam video ini terlihat seekor macan tutul Jawa yang sedang berburu mangsanya.
Macan tutul Jawa tersebut diperkirakan berjenis kelamin jantan dan berusia di atas 1 tahun.
Video ini merupakan hasil rekaman yang diperoleh dari kamera perangkap petugas TNBTS.
Yang telah melakukan pengamatan sejak 6 Juni hingga 28 Juli 2016.
Pengamatan dengan memasang kamera video sengaja dilakukan untuk melihat secara langsung populasi hewan yang berada di ambang kepunahan ini.
Petugas sendiri telah memasang 13 kamera perangkap di beberapa titik untuk mengamati lebih detail.
Macan tutul Jawa ini.
Dengan hasil ini, petugas akan lebih meningkatkan pengawasan agar hewan yang diperkirakan tinggal 350 hingga 700 ekor di seluruh dunia ini aman dari perburuan.
Tahun 2010 lalu, petugas Taman Nasional Bromo Tengger Semeru juga menjumpai seekor macan tutul Jawa. Namun
Dengan kaki depan putus akibat terkena jerat yang dipasang pemburu.
Kini, petugas akan melakukan pembersihan terhadap jebakan yang dipasang pemburu agar tak mengenai macan tutul Jawa ini.